Sepak gitu ning.
Keluarga MA 13 tahun, warga Kampung Selawi Girang, Desa Cibunarjaya,
Kecamatan Ciambar, siswa baru yang tewas tenggelam.
Saat kegiatan masa pengenalan sekolah atau MPLS meminta keadilan dari kepolisian.
Pasalnya, tidak ada satupun pihak sekolah yang menjelaskan terkait kematian korban.
Saat mengikuti kegiatan sekolah.
Pihak sekolah lepas tanggung jawab terhadap apa yang terjadi dengan MA.
Dan menyerahkan kepada pihak kepolisian untuk mengungkap penyebab kematian korban.
Keluarga menjelaskan saat kejadian Sabtu lalu.
Salah satu teman korban datang ke rumah dan memberikan ikat pinggang milik korban.
Dan kemudian disusul oleh ibu korban ke sekolah.
Karena tak ada penjelasan dari pihak sekolah.
Ibu korban bersama warga akhirnya mencari korban.
Dan menemukannya dalam kondisi tenggelam di Sungai Cileuleuy.
Sementara itu, pihak kepolisian sektor Nagrak yang telah melakukan pemeriksaan beberapa saksi.
Mengungkapkan bahwa korban pada Sabtu melakukan kegiatan lintas alam.
Bersama para siswa baru dari sekolah dalam masa pengenalan lingkungan sekolah.
Diketahui korban lepas dari pengawasan sekolah saat jam isoma dan korban ditemukan dalam
Kondisi sudah meninggal dunia.
Yang tahu itu cuma istri.
Istri bukannya tahu dari pihak sekolah, enggak.
Cuman ada temannya ke sini ngasih sabuk.
Sabuk anak saya almarhum.
Terus istri bertanya, anak-anak saya yang almarhum ke mana?
Makanya itu tuh istri saya nyusul ke sekolah.
Mungkin kalau istri saya nggak ke sekolah, anak saya sampai sekarang tahu ketemu tahu enggak.
Pihak sekolah nggak ada yang datang.
Pas hari pertama, nggak ada yang ngasih kabar ke sini, enggak.
Kata sepengetahuan saya itu MPLS, Pak.
Sekolah, kegiatan sekolah.
Cuman ya pengetahuan saya itu masih di wilayah sekolah.
Tidak di luar. Saya nggak.
Nggak tahu bahwa anak saya kegiatannya di luar sekolah, saya nggak tahu.
Ya kalau minta keadilan untuk anak saya.
Di luar, maksudnya.
Di luar gedung sekolah.
Ada kegiatan hiking.
Ada kegiatan hiking.
Dan terjadinya di tenggelamnya korban atau almarhum tersebut di masa waktu santai.
Di masa waktu santai, di masa isoma, istirahat, di masa itu, istirahat.
Kasus tewasnya siswa baru saat MPLS ini kini ditangani oleh Satreskrim Polres Sukabumi.
Ahmad.
masuk ke mpls
Sukabumi, Jawa Barat.